Seorang warga negara Austria, Robert Spohr, bersama rekannya Punky.
Akan bersepeda berkeliling kawasan Sumba Timur untuk membagikan bantuan air bersih.
Selama 2 hari mereka akan bersepeda menempuh total jarak 300 km.
Rencananya Robert Spoor dan Pungki atau yang lebih dikenal dengan Om Rob dan Bibi Pungki ini.
Akan mulai bersepeda di Sumba Timur pada 17 November mendatang.
Bersama gerakan Tupai Pandai, mereka akan mengirimkan 1 juta liter air minum.
Ke sejumlah wilayah di Sumba Timur yang menderita kekeringan.
Enam desa di sana juga akan dibuatkan sumur untuk memenuhi kebutuhan air bersih. Giving the message to mainly the children that it's important to live a healthy life.
Life, to do some olahraga and also for protecting the environment, basically not throwing things away and kurang plastic. So that's why we always combine our social project, whatever it is, by doing some sport.
Kalau untuk jarak sih kita udah biasa jauh, tapi untuk panas.
Doakan kami selamat. Ya, semangat ya. Ya.